Gak ada apa-apa kok Elsa.
Gak ada apa-apa kok.
Om, ini.
Iya, itu Jessy.
Aku gak terlalu ingat jelas sih wajahnya Jesse di foto.
Yang aku lihat di rumah Om Irfan waktu itu.
Kayaknya Rena juga benar.
Kok agak beda ya?
Si Vera apa kabarnya ya?
Apa Andin sama Al udah dapat petunjuk?
Yang waktu itu mereka cari-cari.
Pagi, Pak Rafael.
Vera udah masuk belum ya?
Mbak Veranya udah resign, Pak.
Saya juga nggak tahu, Pak.
Bu Veranya mendadak resign.
Aku lapar, Mah. Mau spaghetti buatan Mama.
Ya udah, kita masak yuk. Yuk. Kak Rafael ada apa ya nelfon aku? Bentar ya saya mama ke telepon.
Kurang tahu. Tapi sih tadi kata admin dadakan banget resignnya.
Oh, ya udah kalau gitu makasih banyak ya, Kak, ya.
Kenapa Vera mendadak resign ya?
Apa dia segitunya menghindar dari aku?
Sampai ninggalin kerjaannya.
Yaudah sekarang kita masak yuk.
Mbak Elsa tenang ya, Mbak.
Kamu lagi mikirin apa sih?
Tadi saya dan suster sudah cek laci kamar kamu.
Gak ada apa-apa kok.
Kamu yang tenang ya.
Itu nyata, dokter.
Ya sudah, nanti kita ke sana sama-sama.
Gak ada apa-apa kok, Elsa.
Aku mau keluar.
Elsa emang kenapa sih sama Elsa?
Ya, Papa gak pengen kamu terjadi sesuatu.
Pa, tapi Elsa itu baik, Pa.
Aku temannya Elsa.
Gue gak mau liat dia kenapa-napa.
Pakde butuh aku.
Mungkin Pak, aku mau lihat Elsa ya.
Elsa gak jahat.
Elsa gak jahat.
Nurut sama papa kali ini.
Elsa akan baik baik aja.
Kamu stay di kamar.
Kalau papa suruh Jessy di sini aja.
Papa juga maunya hidup damai dan gak nyakitin siapa-siapa.
Tapi pada kenyataannya Elsa udah nyakitin Andin.
Demikian juga Pak Nino.
Udah nyakitin Andin karena Elsa.
Seperti papa sayang sama kamu.
Papa terpaksa melakukan ini semua.
Ini adalah keadilan untuk Andin.
Tuh kan Elsa, nggak ada foto apa-apa kan di sini?
Gak ada apa-apa.
Ya sudah, Neneng, tolong bantu jaga Elsa ya.
Ih, tenang dok, Elsa aman kalau sama Neneng, ya kan?
Ya sudah, kalau begitu saya tinggal dulu ya, Neneng.
Sa, lain kali kamu jangan teriak-teriak kayak gitu.
Kan kita di sini nih bukan orang gila.
Biasalah kalau orang sibuk kayak kita kan emang gampang stres.
Suka banyak pikiran ya.
Kita masak spaghetti ya.
Tapi ingat, kalau makanannya udah jadi harus makan yang banyak.
Ya udah, gak apa-apa.
Aku mau kasih lihat papa.
Ide bagus tuh biar papa ngiler ya.
Jadi itu tadi revisi dari tim saya, Pak.
Baik Pak, ini saya akan revisi sesuai sama masukan dari Bapak tadi.
Ini kenapa Andin video call ya?
Pak Edi, saya permisi angkat telepon dulu.
Ada telepon dari rumah, mungkin saya takut ada sesuatu yang penting.
Oke, sip.
Papa lagi kerja ya?
Pa, hari ini cepat pulang ya.
Ya, nanti papa usahakan pulang cepat ya.
Ini papa kan lagi kerja, papa lagi meeting.
Papa lagi banyak kerjaan.
Nanti kita telepon lagi ya kalau misalnya papa udah gak sibuk.
Kita masak.
Ya ampun Mas, biasanya kamu kalau ada acara.
aku dateng ke studio